Kamu gak apa-apa? Iya, aku nggak apa-apa kok. Beneran asli. Udah, ayo cepetan, ayo.
Sekalian aku anterin kamu pulang ya. Saya, Mas, itu kan motor saya. Mas, ini gimana sih? Ini motornya teman saya, Pak.
Motornya si Hana, teman kos saya, Pak. Lu dibilangin malah ngeyel. Tenang aja, Mbak, tenang. Serahkan.
Sama yang ahlinya. Nggak usah khawatir, Mbak. Tunggu pelan-pelan dong, Pak. Kalau bukan Mbak, saudaranya, terus pasien dalam itu siapa?
Mbak. Kenapa, Sus? Saya butuh identitas pasien. Kepalanya langsung di-scan barusan. Benar, Mbak nggak
Kenal? Saya nggak kenal, Sus. Tapi emang iya sih, semua biaya perawatannya dia saya yang bayar. Jadi
Ceritanya dia itu mau nolong saya, cuman malah dia yang pingsan. Oh, jadi gara-gara Mbak dia pingsan.
Payah nih cowok, nggak ada apa-apain kok.
Sabar ya, Mas. Gara-gara saya, Mas jadi repot kayak gini deh. Yang bener aja, masa kepala saya
Kamu lempar pakai batu ulekan, bocor nih. Wah.
Siapa yang lempar situ pakai batu lekan? Orang tadi situ jatuh sendiri kok.
Lah, Mbak siapa? Ngapain Mbak di sini?
Nggak mimpi serem kan?
Ada indikasi benda nggak dikenal.
Sering pingsan kayak begini ya?
Waktu di Posma juga saya suka pingsan, dok.
Berarti kamu udah tahu dong efeknya kayak apa.
Kalau dilihat fotonya.
Kamu seharusnya tuh udah disuruh hidup enak.
Ya udah, sekarang kamu tinggal makan yang enak-enak.
Bersenang-senang, nggak usah mikirin macam-macam. Ini itu nggak usah.
Capek kan kalau pingsan kayak begini terus?
Ya, kamu pasti sudah dikasih tahu kan sama dokter spesialis kamu tempat berobat dulu.
Kalau kanker kayak begini paling lama usia kamu tuh 100 hari lagi.
Souvenir buat kamu.
Udah, nggak usah dipikirin.
Mas, ini gimana sih? Ini motornya teman saya, Pak.
Motornya si Hana, teman kos saya, Pak.
Lu dibilangin malah ngeyel.
Siapa yang mau cari gara-gara sama situ?
Situ yang cari gara-gara sama gue.
Dasar lu nggak tahu apa.
Kepala gue ini lagi banyak pikiran, tahu?
Kurang ajar lo.
Tadi saya ke sini nggak bawa motor.
Kita kan tadi ke sini naik ambulans.
Lu mau gue beri lu? Gue ajar lu.
Saya salah, Bang.
Aduh, si abang nih dasar tukang ojek.
Eh, kurang ajar lu.
Lu gimana sih, lu nggak tahu ya?
Kepala gue ini kena kanker tahu.
Aduh, makin parah deh kanker gua. Ah.
Gue punya penyakit kanker otak.
Gua bakalan jadi almarhum.
Almarhum 100 hari lagi ya Tuhan.
Gua ini kan masih perjaka.
Mana gue belum kawin.
Udah mau mati.
Nih, Mami bawain nasi sama semur jengkol.
Buatan mami nyemur.
Jengkol lagi.
Mau mati disuruh makan semur jengkol.
Hei, makan. Masuk angin loh.
Ah, belagu lu.
Kasih nasi minta susu.
Kalau kepengen susu, bikin sendiri sana.
Siapa juga yang minta susu dibilangin kagak nafsu.
Dasar ibu kos nyebelin.
Bener lo gak mau makan?
Mami kan lagi ulang tahun.
Makanya dia masak jengkol.
Dibilangin kagak nggak ngerti-ngerti juga sih.
Lu juga udah ikutan budek ya?
Diajak makan gratis aja nolak.
Orang gua udah mau mati dipaksa-paksa suruh makan semur jengkol.
Ya udah, mati aja sana lo. Nanti gua.
Bubur lo diketampar.
Lu tuh ya, Nah, sama aja sih lo ah.
Dasar lo orang udah mau mati juga.
Nasib gue, orang gua mau mati pasti bakalan banyak yang seneng.
Gak bakalan ada yang nangisin gue dah.
Udah nggak ada yang datang lagi kali ya.
Lo tuh anak keselin.
Mana punya dia temen, Mak.
Iya, Mami juga nggak demen sama dia.
Udah pasti ngeselin perintah sama maminya.
Jawabannya yang sama.
Emang nasib lo, Bon, Bob.
Gak banget deh lo, Bon.
Nangis, ini mah kagak, cuman kita berdua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya betul.
Selama ini hanya Mas Boni yang bisa.
You, Mas.
Sampai jumpa.